Informasi lain, Kepolisian Daerah Provinsi Jawa Barat menetapkan pria berinisial SS.
Sebagai tersangka utama dalam kasus miras oplosan yang mengakibatkan puluhan orang tewas di Cicalengka, Bandung.
Dalam gelar perkara yang dilakukan di rumah milik tersangka miras oplosan berinisial HM.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Marioto menunjukkan sejumlah barang bukti.
Berupa botol hasil racikan yang diduga kuat diracik oleh pria berinisial SS yang merupakan suami HM.
Namun saat ini SS masih buron dan menjadi DPO Polda Jabar.
Selain SS, ada 6 orang yang masuk dalam daftar pencarian orang dan masih dalam pengejaran.
Hingga kini ada dua tersangka yang sudah ditangkap, 7 orang lainnya masih dicari.
Tiga di antaranya merupakan agen penjual miras oplosan.
Kita lakukan penegakan hukum dua tersangka. Pertama saudara Y yang dijual, kemudian istri dari saudara SS yang juga pelaku.
Saudara HM, saudari HM, sorry. Kemudian kita juga terbitkan.
7 DPO, khusus yang kasus di sini.
7 DPO adalah, 3 adalah agen.
Agen yang ada di Nagreg 1, di Cibiru Bandung 1, di dekat rel kereta Nagreg, Cicalengka 1, itu masih DPO.
Mudah-mudahan kita segera ungkap itu.
Yang empat kabur itu adalah yang membantu meracik.
Sudah tersambung melalui telepon Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Maryoto di Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore Pak Agung.
Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Agung, kami mengapresiasi kerja polisi yang cepat untuk menangkap mereka para pelaku.
Tapi mungkin bisa dijelaskan, jadi selama ini bagaimana mereka bisa bekerja dengan tanpa diketahui.
Dan akhirnya menimbulkan korban jiwa begitu banyak, Pak Agung.
Ya, terima kasih Mbak Putri. Jadi pertama tentu saya ikut prihatin dan turut berduka cita kepada saudara kita yang korban akibat minuman keras oplosan ini.
Kami dapat informasikan awal dari laporan ini itu di hari Minggu, minggu kejadiannya.
Sebetulnya itu rumah sakit sudah menerima pasien-pasien ini sudah kurang lebih 3 hari sebelum hari Minggu, berarti sekitar hari Kamis, hari Jumat.
Tapi mereka tidak beritahu ke polisi.
Jadi pas hari Minggu kok banyak yang meninggal, baru lapor ke polisi bahwa ada dugaan akibat minuman keras meninggal.
Oleh karena itu hari Minggu kita langsung cek lokasi dan langsung dapat pelaku yang penjualnya yang berinisial Yengki Y.
Kemudian satu hari kita kembangkan, kita periksa, kemudian muncul nama saudara HM, itu perempuan, saudari.
Istri daripada tersangka yang sekarang sedang kabur atas inisial SS.
Dari pengembangan tersebut kita susuri ternyata rumahnya di daerah Jalan Lingkaluar Rancaekek Bypass gitu.
Itu memang kalau dari keluar kita tidak bisa ada, tidak ada rasa curiga gitu ya.
Tadi saya masuk sendiri didampingi Bapak Bupati, Pak Camat, Pak Dandim.
setelah kita masuk
setelah kita masuk
Masuk, rumahnya cukup besar, Mbak. Rumahnya cukup besar, terus ada kolam renangnya juga.
Di tepi kolam renang tuh ada joglo.
Nah, ternyata joglo itu adalah kamuflase, ada pintu kalau ditekan begitu, joglonya langsung bergeser, kita masuk bunker.
Sudah secanggih itu, Pak Agung?
Ya, jadi masuk bunker. Bunker kurang lebih luasnya kurang lebih sekitar 25 sampai 30 meter persegi.
Dilengkapi dengan AC, terus ada exhaust fan.
Kenapa exhaust fan?
Exhaust fan karena supaya mengurangi bau alkohol yang sangat menyengat di bawah.
Tetapi di luar tidak kelihatan ada exhaust fan karena langsung ditutup lagi dengan model pipa.
Jadi kalau orang luar lihat dari luar seolah-olah pipa pembuangan air gitu.
Ya, di dalam ruangan itu terbagi menjadi tiga bagian.
Yang satu bagian itu tempat meracik.
Dari hasil pemeriksaan dan penelitian di TKP, modusnya adalah pertama menggunakan air mineral kemasan kira-kira ukuran 500 atau 600 mili.
Kemudian dicampur mineral tersebut dengan kuku bima ginseng gitu, Mbak, serbuk.
Iya, minuman berenergi ya.
Ya, dicampur. Kalau untuk kadarnya kita harus buktikan dengan laboratorium.
Kemudian ada pewarna makanan, namanya mereknya Red Bell.
Ya, kemudian campur alkohol, nah untuk kadarnya kita harus dibuktikan dulu dengan lab sedang dalam proses itu.
Pak Agung, sudah berapa lama SS ini memproduksi miras oplosan, di mana saja penyebarannya?
Dari pemeriksaan itu dimulai mulai pertengahan Agustus tahun lalu.
Masih baru berarti ya, Pak? Ya.
Untuk tadi Mbak Putri menanyakan didistribusikan ke mana.
Ada 4 agen, Mbak ya, 4 agen. Yang satu agen langsung ketangkep.
Yang tiga agen karena mungkin monitor terus kabur sampai sekarang, tapi dalam pengejaran kita.
Sudah, identitasnya sudah dapat semua tiga-tiganya, yaitu yang di daerah Nagreg, di daerah Cibiru, Cibiru termasuk wilayah Kota Bandung.
Satu lagi di Cicalengka dekat rel kereta api. Mereka kabur semua, tapi sudah kita kejar.
Ada lagi yang kita DPO, yaitu yang membantu meracik, ada karyawan lah gitu Pak.
Empat orang itu kabur semua.
Nah, peran daripada SS ini yang sangat berperan.
Kalau HM itu istrinya, Mbak, HM itu istrinya, inisial HM tadi istrinya.
Saudari HM tadi.
Penjualannya bebas, Pak Agung, maksudnya bisa dengan mudah di agen bisa langsung menanyakan ada miras nggak atau bagaimana apa?
Ada kode.
Atau apa?
Agen itu maksudnya agen tanda kutip, bukan agen resmi seperti yang lain.
Jadi agen itu beli, kemudian diecerkan di kios-kios itu.
Menyebutnya namanya Minola ginseng.
Minola ginseng, itu kodenya ya Pak?
Kodenya. Jadi mungkin anak-anak kita mungkin dengar ada kata ginseng kan konotasinya nambah stamina dan yang lain-lain.
Hasil laboratorium forensik ternyata kandungannya sangat membahayakan.
Yaitu metanol dan alkohol yang dengan kadar cukup tinggi.
Ini yang saya sampaikan sangat berbahaya sekali.
Karena kalau minum itu diawali dari sesak napas, kemudian mata berkunang-kunang, bisa langsung buta, kemudian efeknya mual.
Ini dari dokter yang menyampaikan.
Mual sampai muntah, kemudian muntah, susah bernapas, sehingga tidak bernapas.
Itu dampaknya seperti itu.
Dan itu bisa berangsur-angsur ya beberapa hari karena dari informasi rumah sakit kan.
Ada yang 2 hari, kemudian 3 hari, kemudian meninggal dunia.
Ya, tergantung daya kondisi seseorang.
Jumlah berapa yang diminum.
Pak Agung, ini semua tidak akan terjadi jika dalam tanda kutip mereka yang meminum itu tidak mencari kan.
Jadi ada kebiasaan yang sudah terbangun sekian lama.
Bagaimana sekarang untuk mencegah hal ini tidak terjadi?
Karena nyawa terbuang sia-sia, Pak Agung.
Jadi kami kebetulan pas acara pilkada ini kami keliling ke seluruh kabupaten kota, termasuk di tingkat provinsi kami ketemu dengan ketua MUI, Muhammadiyah, dan NU.
Untuk membantu para ulama-ulama kita, karena kalau hanya diserahkan kepolisian dalam konteks penegakan hukum, maka tidak menyelesaikan masalah.
Justru kita bangun preventifnya melalui kegiatan-kegiatan keagamaan.
Misalkan pada sholat Jumat, khotbahnya juga disampaikan pesan-pesan Kamtibmas tentang penyalahgunaan minuman keras dan narkoba.
Ini sudah kami sampaikan semua.
Yang kedua, sejak hari Senin kemarin kami dibantu teman-teman dari TNI lakukan rahasia secara masif di seluruh kabupaten kota sampai dengan kecamatan dan desa.
Ini sudah mendapatkan hampir puluhan ribu minuman-minuman yang sejenis itu ataupun yang lain, tetapi kategori adalah minuman keras yang tidak boleh.
Beredar dan ilegal.
Pak, untuk memastikan, karena bisa jadi pabrik yang sudah dibongkar, sudah diketahui, mungkin ini hanya satu, mungkin ada lokasi-lokasi lainnya.
Apa yang dilakukan polisi sekarang?
Kita tetap kembangkan kasusnya, Pak.
Jadi kita tidak berhenti di sini.
Saya akan kembangkan semua sampai distributornya ke mana saja.
Saja.

Mudah-mudahan dalam waktu dekat kita bisa ungkap, tangkap yang para DPO-DPO yang sedang kabur ini.
Insya Allah kita dapat hasilnya dan akan kita kembangkan.
Apalagi kita cukup miris ya.
Minggu bulan depan sudah masuk ke bulan puasa.
Jadi kita harus maksimal kerjanya.
Sehingga kita bisa menolong masyarakat yang karena ketidaktahuannya ikut-ikutan minum ataupun dengan sengaja.
Mekanisme seperti itu.
Oke, Pak Agung, memasuki bulan puasa menyambung soal tadi biasanya ada sweeping, Pak.
Jadi sweeping itu.
Itu istilah sweeping bukan begitu ya?
Artinya kita sebagai aparat yang dipertanggungjawabkan demi hukum boleh melakukan sweeping.
Tapi jangan sampai ada ormas-ormas yang di luar tidak punya kewenangan.
Justru akan nanti menimbulkan polemik, akan bertentangan dengan hukum.
Silakan informasikan saja kepada kepolisian setempat apabila ada informasi informasi yang diduga.
Terjadinya pelanggaran-pelanggaran hukum, baik minuman keras, mungkin terjadi praktek-praktek ilegal.
Kita akan segera tindak lanjuti.
Dan kita akan ofensif kerjasama dengan teman-teman TNI.
Kalau kaitan makanan kita akan gandeng BP POM karena domain untuk pengawasan kan dari BP POM.
Kita akan terpadu sehingga betul-betul bisa menyelamatkan masyarakat kita.
Baik, baik. Pak Agung Budi Marioto, Kapolda Jawa Barat, terima kasih sudah bergabung bersama kami.